Pak. Jamin.
Makasih ya, Pak.
Silakan bawa.
Besok beli sini lagi, Pak, ya.
Itu tuh pocongnya tuh, cepetan diikutin. Kalau kata orang tua saya mah perempuan duluan.
Ladies night. Ladies first. Yaitu Pak Rete atuh duluan, cowok teh di depan, baru saya nanti ngikutin. Ah. Ayo cepetan, Pak Rete.
Ini gara-gara si Adam nih ah. Ke mana-kemana kita harus bertiga lagi ah.
Acelok-acelokan gini. Eh.
Lo pocong baru ya? Iya Om, iya Bang. Aduh, kumaha tuh. Iya, baru saya. Makanya kok baru lihat.
Maklum masih magang, bro. Aduh. Ya udah, selamat datang di dunia perpocongan. Ayo ke markas.
Kenapa ya? Kita susul yuk.
Bu Ranti di sini kan.
Serem sih, Bu Endang. Eh, kita teh nggak usah takut. Kita juga kan sama-sama pocong. Justru sekarang itu orang.
Pocong aja takut orang-orang.
Bu Endang kenapa seret ya tenggorokannya?
Tadi gitu.
Emang itu bukan Bu Endang?
Yang tadi beda ya?
Jangan teriak, kita kan pocong juga.
Kita sama mereka.
Waktunya kita kumpul.
Bu Ranti, kumpul kita.
Kalau kumpul-kumpul takut digerebek.
Ya, takut banget.
Gue takut digerebek.
Rencana kita berhasil.
Terus gimana, Kak?
Kalau makan dulu bisa nggak?
Makanan mulu yang dipikirin.
Nanti orangnya keburu jauh loh.
Semoga mereka baik-baik aja ya.
Kalian panggil kakek Jaki.
Terima kasih para pocong sekalian.
Berkat kalian, usaha dan kerja.
Misi dan target kita sudah tercapai.
Tepuk tangan dong.
Sekarang kita lihat.
Hasil dari jerih payah kita.
Tapi ntar dulu. Besok-besok kita nggak perlu kayak gini lagi.
Karena apa yang ada di kampung ini akan menjadi milik kita.
Tepuk tangan lagi.
Heh, Pak Robi.
Ternyata ini semua teh ulah kamu nya.
Kamu teh dalang dari pocong-pocong ini semuanya.
Pak Robi, tega kamu ya.
Kamu pasti sengaja menakut-nakuti warga.
Supaya para warga itu menjual tanahnya dengan murah sama kamu, ya kan?
Dasar kamu penjahit. Penjahat, Pak Rete.
Ini kenapa kalian ada di sini? Hah?
Tangkap mereka.
Ntar dulu, eh.
Aduh.
Udah mau bisa lari atuh.
Udah tau pocong.
Yang penting saya yang tertawa terakhir.
Enaknya kalian diapain ya?
Ajak liburan, liburan.
Ke Bali, ke Bali, ke Bali.
Jalan-jalan aja, jalan-jalan ke puncak.
Pak Robin, ke mana sih? Ya.
Gak bisa ke mana-mana. Lepasin.
Yang paling hebat.
Ternyata kalian ya yang ngerjain saya, hah?
Berani-beraninya kalian ya.
Pak Robi.
Ternyata anak-anak kami teh lebih pintar daripada Pak Robi.
Dasar sia si horeng.
Robi, kita tuh cuma mau Om Robi baik ke kakek.

oh pro kejaran banget
kalian tau apa ha
pasti juga pak

hahaha ya ampun

Jamin udah.
Benar.
Makasih ya, Pak.
Besok beli sini lagi ya, Pak ya.
Cepet kaya gue kalau kayak gini.
Kakek itu sebetulnya tidak ingin mencari untung dari jual-jualan buah.
Cuman kakek kepingin orang-orang itu bisa makan buah dari kebun kakek.
Biar pada sehat.
Robi, kalau pengen sukses, itu kerja keras.
Keserakahan kamu itu sudah membuat banyak orang yang rugi.
Kampung ini adalah kampung kelahiran kamu.
Seharusnya kamu itu malu.
Dengan keadaan ini.
Saya orangnya serakah.
Saya sebenarnya pengen seperti kakek.
Yang sukses kek.
Kalau pengen sukses, Ruby, itu harus kerja keras.
Bukan begitu caranya menipu-nipu masyarakat.
Gimana kalau kita serahkan saja deh kepada pihak kepolisian?
Iya, harusnya emang gitu.
Kita usir dia dari kampung ini.
Wayahna we Pak Robi lah.
Asik, dapat makan gratis di penjara.